Makan Bu Bos, Om Surya, Tante Sarah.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
Help yourself. Silakan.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
Mama, kok belum pulang sih?
Papa sama mama kan sedang ada urusan sayang.
Jadi nanti malam aku tidurnya sama siapa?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
Syukurlah Rena gak nangis.
Keberadaan Pak Surya dan Bu Sarah di sini.
Jadi suasana baru bagi Rena.
Meskipun papa mamanya sedang pergi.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
Silakan. Cukup.
terima kasih bu rosa
Tadi mama lihat aksi kamu itu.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
Mama sampai deg-degan gitu, Ren?
Emang kamu tuh ngambil handphone laki-laki itu buat apa sih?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
Apa mungkin sudah dihapus semua ya?
Ricky ini emang udah terobsesi.

Tidur sama opa.
Aku ke sana dulu ya.
Eh, sebelum bobo.
Kita berdoa dulu dong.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
Dan semuanya sehat selalu dalam lindunganmu. Amin. Bagus banget doanya. Pinter. Makasih ya. Oma didoain juga.
Tadi. Ya. Opa juga ya kan? Sekarang kita bobok. Ayo sini sini sini sini sini. Sama opa. Sama opa. Sayang.
Hatiku selalu hangat setiap sama Rena. Padahal dia bukan cucu kandungku. Tapi aku sayang sekali.
Sama dia. I love you, Rena. Kunci mana nih? Dia sama kamu lah. Tadi kan saya titipin ke kamu.
Nggak ada, Mas. Kamu titipin ke aku sama kamu. Masa sama aku?
Tadi sebelum ke bawah tuh saya titipin ke kamu. Sama kamu. Enggak. Tadi sebelum turun saya kasih.
Ke kamu, saya bilang Din pegang ini kuncinya. Kamu nggak fokus deh. Karena jalan berduaan sama aku.
Sampai lupa taruh kunci di mana. Coba dicek. Saya lagi yang bercanda ya. Aku juga nggak bercanda, Mas.
Kunci kamar saya yang hilang bisa diganti sama yang baru nggak? Untuk kamar berapa ya, Pak? 805. Oh, baik.
Kami akan proses dulu ya, Pak ya.
Jangan bete, kenapa sih Mas? Kan kunci kamar doang hilang, bukan aku.
Ayo masuk yuk. Ntar dulu. Tuh. Merah. Andini Karisma Putri. Hijau, kuning.
Anginnya kencang masuk, nanti masuk angin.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
Udah gak usah kayak Rena.
Iya, nanti buat di rumah. Nanti di rumah beli.
gimana udah selesai
udah udah selesai
Oke. Hai. Hai. Gimana? Udah selesai? Udah selesai. Makasih ya Nino, udah mau jemput aku ke sini.
Kalau gitu kita langsung.
Habis itu aku mau ngajak kamu nonton.
Gue denger lo udah dilamar sama si Nino itu.
Kandas harapan gue, Sa.
Dan setelah itu.
nanti aku akan mencari kamu
Lo yang butuh gue, Sa.
Nasi kok lama banget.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
Tadi bilang suruh saya yang sabar.
Permisi Pak Al dan Bu Andin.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
oke terima kasih banyak